Kembali lagi di CNN Indonesia After 10 DIY bersama saya Sarah Ariyanti. Dan saya Farhani.
Nasution, seperti biasa After 10 DIY ini kan menghasilkan kreasi-kreasi unik begitu ya, yang
Bisa dilakukan di rumah sembari mengisi kegiatan waktu di rumah aja dan juga tentunya bisa.
Dijadikan ide bisnis juga nih, Sar. Bisa cuan. Cuan. Nah, kali ini kita mau bikin apa nih, Sar? Nah, karena ini kan
Masih di bulan Ramadan, jadi kita mau bikin yang temanya agak Ramadan gitu kan ya, biar terasa nih.
Nanti kalau misalnya lagi Lebaran, ada orang yang datang ke rumah atau keluarga gitu kan.
Jadi tuh lebarannya berasa banget. Kita mau bikin yang namanya hiasan gantungan dari.
CD bekas. Oh, jadi selain menampilkan suasana Ramadan, kita juga bisa menerapkan prinsip daur
Ulang ya. Karena zaman dulu pasti ingat nggak sih zaman-zaman sekolah dulu ngumpulin tugas.

Tuh dikumpulin daripada dibuang, mending dipakai. Banyak. Mendingan kita, iya, di-reuse ya.
Di reuse, oke. Nah, berarti bahan-bahan yang kita butuhkan untuk membuat hiasan gantungan ini apa aja?
Nah, yang pertama seperti yang tadi kita sudah bilang ya, kita butuh CD bekas. Ini. Lalu kita
Butuh apa lagi, Van? Selanjutnya CD bekas ini nanti kita akan tempelkan di karton. Tapi ingat kartonnya
Ini yang teksturnya tebal begitu ya, karena dia akan nanti digantung agar bisa lurus begitu. Jadi.
Terlihat bagus dan rapi. Nah, selain itu kita juga butuh lem tembak untuk merekatkan potongan CD nanti yang
Akan kita gunting. Lalu kita butuh cat akrilik berwarna hitam. Lalu setelah itu Ini nanti kartonnya kita
Cat hitam agar ini kan si CD-nya itu agak bling-bling kan. Jadi kalau misalnya ditimpa warna
Hitam itu akan lebih terlihat. Oke, jadi lebih memantulkan.
Cahaya-cahaya gitu ya. Iya Oke, baik. Wah, kayaknya lucu nih. Nah, setelah itu kita juga butuh gunting dan
Juga pisau cutter untuk memotong pola. Nah, polanya juga sudah kita siapkan ya. Polanya ini. Polanya di sini karena Ya.
Kita tadi mau membuat hiasan gantungan yang bernuansa Ramadan, jadi kita memilih pola yang
Kayak pintu masjid dan lentera gitu ya. Iya, betul. Lalu kita juga butuh yang namanya tali tambang.
Berukuran kecil. Ini nanti untuk menggantung si hiasan tadi karena kan kita mau bikinnya.
Gantungan, jadi bisa digantung di depan kamar atau di pintu masuk. Jadi Lucu gitu kan. Lucu ya. Benar-benar. Nah,
Terakhir kita juga membutuhkan kuas dan juga pulpen. Pulpen ini nanti kita gunakan untuk
Mencetak polanya di atas karton. Nah, kuas ini kita akan memakainya untuk mengecat Kartonnya. kartonnya. Oke. Langsung.
Aja kita mulai gimana? Langsung nih, langsung. Pertama kita harus gimana nih, Sar? Oke, yang pertama mungkin polanya ini akan kita tempelkan di
Karton untuk dicetak. Oke, di sini ya. Iya. Nah, berarti kita akan buat polanya, kita udah bikin nih tadi yang
Udah jadinya ya. Oke, kita akan lihat atau kita akan kasih lihat nih seperti apa yang udah jadi tuh.
Ternyata seperti ini, Sarah. Seperti ini. Tuh, ada dua ya. Jadi nanti polanya ditempel, lalu kita tebalkan menggunakan pulpen. Oke. Nah, setelah jadi seperti ini. Oke. Lalu kita
Potong sesuai bentuknya. Oke. Gimana kalau misalnya kita langsung potong aja? Boleh, boleh. Yuk. Oke, langsung aja. Langsung kita potong. Berarti kalau Sarah tadi menggunting. Aku
Kamu menggunakan cutter ya. Aku iya nih, karena kan Benar, karena kan ada jendela-jendelanya nih ya kan.
Biar rapi ya. Betul sekali, dan tentunya harus hati-hati ya, karena kertas karton ini teksturnya tebal. Jadi memang harus pelan-pelan. Tapi menekan.
Cutternya itu harus menggunakan ekstra tenaga karena kartonnya itu tebal. Betul. Jadi walaupun puasa tetap bisa semangat gitu ya.
Jadi pelan-pelan, Jangan lemes, harus bisa tetap semangat nih. Jangan lemas. Oke. Tapi sebenarnya kan, Sar, ini tuh bisa kita lakukan untuk ngabuburit nggak sih? Bisa dong. Ngisi waktu gitu ya?
Bisa dong. Ya kan? Paling kan membuat ini tuh ya bisa 1 jam sampai 1,5 jam lah.
Ya dengan preparationnya. Ya bikin aja mungkin sore-sore gitu kan bersama dengan anak atau dengan
Teman. Betul ya, dengan keluarga. Jadi nggak usah ke mana-mana, karena kan kita masih masa pandemi ya, lebih baik.
Kita di rumah aja nih untuk menghindari jika sayang sama keluarga. Jadi di rumah ya. Di rumah menghasilkan.
Sesuatu, tetap produktif. Betul sekali. Dan juga siapa bilang di rumah aja tuh bosen ya? Karena
Seperti membuat kerajinan seperti After 10 DIY nih, yang bisa dijadikan alternatif untuk mengisi kegiatan ngabuburit.
Kalau dulu kan ngabuburit tuh identik dengan jalan-jalan.
Benar. Sekarang ngabuburitnya DIY aja.
Nah, ini mengingatkan ya, ini kan sebenarnya bisa untuk kalian yang mau membuat hiasan ini bersama anak.
Ini harus diperhatikan.
Dilihat anaknya. Takutnya kan ini kan menggunakan bahan-bahan tajam nih, seperti gunting, cutter, dan juga ini CD-nya juga.
Pecahannya itu tajam ya. Pecahannya agak tajam, jadi harus diperhatikan dengan hati-hati. Oke. Betul sekali.
Kita lanjut gunting dulu ya.
Nah, setelah udah selesai gunting jadi akan kayak gini.
Polanya udah jadi terbentuk ya.
Ini bentuk pintu masjid dan ini lentera.
Sudah jadi, sekarang kita langsung cat aja kali ya.
Betul, kita tuangkan dulu ya catnya ya. Ya.
Sebenarnya juga warna-warna gelap ya, Sar, tidak hanya harus hitam gitu, tapi warna-warna lain yang gelap itu juga bisa dipakai. Iya.
Karena untuk mengkontraskan begitu antara potongan CD-nya dengan backgroundnya atau latarnya.
Langsung aja ya kita cat ya. Nih.
Oh, terima kasih. Oke.
Baik dong, baik.
Nah, aku juga mau baik nih setelah.
Biar nggak ganggu.
Ini kita singkirin dulu.
Oh iya, benar juga.
Sama baik jadinya kan. Oke, baik.
Karena kita harus berlaku baik ketika.
Ramadan. Betul sekali.
Mungkin pahalanya akan ditambahkan.
Nah, ini kita mulai cat aja ya.
Berapa lama nih, Van, kita ngecatnya nih, Van?
Sampai kering ya.
Sampai kering sih biasanya akan memakan waktu kurang lebih 30 menit begitu ya.
Karena ini kan mediumnya kertas ya, kertas karton.
Jadi cenderung lebih cepat sih biasanya.
Nah, ini nih sudah jadi setelah kita cat warnanya hitam seperti ini.
Kita tempel dengan kepingan CD-nya.
Tapi perlu diingatkan sekali lagi, hati-hati. Kenapa?
Karena kepingan CD-nya itu agak tajam.
Betul. Dan juga lem yang kita gunakan ini karena lem tembak.
jadi harus hati hati ya apalagi untuk anda yang mengerjakan kegiatan ini dengan anak anak kecil ya
Lagi untuk Anda yang mengerjakan kegiatan ini dengan anak-anak kecil begitu ya, harus.
Senantiasa diperhatikan gerak-geriknya. Nah, ini untuk menempelnya kita harus bikin polanya dulu.
Jadi kan ini kan abstrak ya. Jadi kita harus memilih kepingan yang memang sesuai dengan lekukan Si polanya. polanya.
Oke, benar benar benar. Pilih-pilih dulu gitu ya. Misalnya pilih-pilih dulu sambil, dan kalau misalnya nggak rapet juga. Oke deh, aku juga pilih-pilih deh ini.
Nggak apa-apa, Van, karena Itulah seninya. Oh, gitu. Oke, jadi memang sengaja diperlihatkan begitu ya.
Backgroundnya atau latar warnanya yang berwarna gelap ini supaya bisa semakin terlihat ya tadi.
Kan shining shiningnya gitu ya. Iya. Nih, ini kan kita iniin dulu. Boleh, dipasin dulu ya. Oke. Kurang pas nih ini nih. Oke, lucu nih.
Bisa buat kamu nih yang ini. Bisa nih, ini bisa buat aku nih, yang buat di pinggir sini. Oke, berarti setelah.
Setelah dipaskan begitu dengan polanya bisa langsung ditempel ya kalau udah yakin gitu ya.
Nawaitunya udah pas ya, bisa langsung ditempel. Baik, baik. Kalau nawaitunya udah pas, Insya Allah. Langsung. Insya Allah.
Nah, setelah kita menyelesaikan mozaik-mozaiknya, ini kita tempel yang terakhir ya untuk.
Mengisi. Nah. Oke. Nah, sudah jadi. Nah, sudah jadi. Jadi pecahan-pecahan CD-nya disusun begitu ya, kayak Sarah juga.
Disusun untuk membentuk mozaik dan nantinya bisa terlihat gitu polanya ya.
Betul, ini kan shining shining.
Shiny shiny gitu ya.
Memantulkan cahaya. Nah, setelah itu kita ngapain nih, Van?
Setelah itu kita akan tempelkan tali di belakangnya agar bisa digantungkan. Ini talinya udah kita siapkan.
Tali tambang yang tadi.
Kira-kira berapa senti nih?
Itu kurang lebih 40 sampai 50 tergantung ya mau digantungnya apakah agak jauh begitu. 50 kali ya.
Atau maunya deket, nah nggak apa-apa.
Kalau aku kayaknya akan aku gunting sedikit.
Oke, karena terlalu panjang ya. Kalau aku sih yang jauh nih kalau gitu.
Talinya ini bisa diikatkan dulu, dibuat simpul ujungnya sebelum ditempelkan.
Kita buat simpul. Make sure simpulnya itu simpul yang kuat ya. Betul.
Yang erat.
Nah, kayak persahabatan kita.
Nempel nggak sih kayak tali ini? Baik.
Nah, setelah jadi simpulnya pelan-pelan dibalik lampunya atau tempelannya.
Nah, langsung aja kita tempelkan ya Sarah di belakang.
Nah, selesai ini ya.
Make sure supaya lebih bagus gitu ya, sisi yang tadi kita simpul ini berada di bagian bawah, betul.
Biar tidak kelihatan, diumpetin ya.
nah itu langsung aja ya ini kita simpulkan ya ini berada di bagian bawah betul

Sebenarnya bisa ada beberapa alternatif. Bisa pakai lem tembak atau bisa dengan pembolong kertas.
Kalau kita lagi buat yang
Pakai tali ya, pakai lem.
Tembak ini juga sebenarnya cepat ya keringnya, Sarah.
Ditekan-tekan agar tidak lepas talinya.
Dan kalau misalnya simpulnya itu ujungnya ada kelebihan talinya atau sisanya, bisa digunting aja.
Supaya tidak terlihat dari depan.
Yang muncul gitu ya.
Didabelin juga bisa agar lebih kuat gitu ya.
Udah deh, tinggal tunggu kering sekitar 10 detik.
Sekitar 10 detik.
Karena cepet banget ya ini.
Benar, benar. Ini cepat banget.
Jadi bisa ditekan-tekan. Udah.
Jadinya seperti Jadi seperti ini.
Nah, kalau Sarah talinya pendek begitu ya, kalau aku talinya panjang begitu.
Ini bisa digantungkan di depan pintu kamar ya, Sarah.
Buat di sebelah TV juga lucu ya.
Ini juga lucu.
Dan kalau misalnya mau dijajarin tiga gitu ya.
Jadi dirangkai jadi satu ini juga bisa.
Tuh, di atas di langit-langit juga lucu.
Nah, bisa jadi dekor rumah yang menghiasi suasana rumah selama bulan Ramadan dan juga sampai Idul Fitri nanti.
Iya, benar banget.
Oke, nah After 10 tentunya masih akan kembali dengan beragam informasi menarik lainnya.
Dan juga DIY DIY lainnya setiap hari Jumat.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.